Terdakwa kasus dugaan korupsi PT Asuransi Jiwasraya Hendrisman Rahim diduga terpapar virus corona.
Akibatnya Ketua Majelis Hakim yang memimpin sidang dengan agenda keterangan saksi-saksi terpaksa menunda persidangan.
Hendrisman Rahim menjalani sidang perkara di Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Jakarta Pusat Rabu siang.
Terdakwa dihadirkan jaksa penuntut umum sebagai saksi.
Sebelum persidangan, Hendrisman menjalani rapid test.
Hasilnya ia reaktif.
Sidang yang sedang berlangsung akhirnya diskors atau ditunda oleh Ketua Majelis Hakim.
Untuk memutus penyebaran virus, semua majelis hakim dan yang berada di dalam ruangan sidang diperintahkan untuk melakukan rapid test.
Ruang sidang pun langsung disemprot disinfektan.
Yang sakit ini untuk dilakukan swab untuk memastikan positif.
Apabila nanti hasilnya ternyata sakit betul.
Hasil swabnya, maka yang bersangkutan akan dibantar.
Dan tentunya majelisnya sendiri tentu nanti akan dilakukan pengecekan dan semua yang ikut terlibat di persidangan di perkaranya itu.
Tetapi ini kan dibagi menjadi dua.
Nah, bagi yang terdakwa lainnya tetap berjalan sidang seperti biasa.
Tahanan Hendrisman tersebut nanti akan
Dipindah dari Pomdam Jaya Guntur ke Rutan Cabang KPK di Gedung KPK Kavling C1.
Untuk menjalani isolasi secara mandiri di sana.